Jadi lu pada nyulik si Acil?
Kalian mesti janji.
Hah? Emang lo mau ke mana, Bar?
Maksudnya lari ke mana, Acil?
Kalau larinya sih saya nggak tahu.
Tapi dia tadi lari sama grup bandnya.
Dari awal gue udah curiga sama mereka.
Coba sekarang Bapak cerita yang benar ya.
Di mana Acil dan larinya ke mana sama di kampung band itu?
Saya nggak tahu lari ke mana.
Jadi gini ceritanya.
Si Acil tuh pergi dari rumah. Terus.
Lagi nyariin. Nah kan tadi Bapak lihat. Nah.
Bapak tepat.
Lihatnya di sebelah mana? Sebelah mana?
Begini ceritanya, Bu.
Saya lagi tidur enak-enak.
Itu.
Hei, tunggu, tunggu, tunggu. Kejar.
Tapi kayaknya kalau kejadian ini dibikin ide lagu.
Jadi lu pada nyulik si Acil?
Emang lo mau ke mana, Bar?
Gak mau.
Lu yang si Acil. Gua.
Beneran, Mak. Mari nggak tahu, sumpah. Ayo ngaku. Ayo ngaku. Ngaku.
Udah belum ya?
Berhasil enggak ya?
Coba dah, Mami telepon.
Gak diangkat, Pi.
Udah tidur kali.
Lo ke mana aja, Acil?
Lu pasti udah injul aja.
Ada apa ini, Pak Komar?
Saya kira ini teh motor saya.
Ini mah motor saya, Pak Komar.
Motor saya mah lebih bagus.
Saya permisi, Pak Komar.
Aduh, cantiknya di mana?
Kita cari lagi.
Jaga di rumah.
Jagain motor baru Bapak.
Yuk, saya temenin.
Yuk, kita cari lagi.
Gimana? Kamu
bagaimana dirila kamu
Tunggu dulu ya.
Jos.
Tahu dari mana, Mi?
Lah itu suaranya aja ngos-ngosan kok.
Dibawa ke mana tuh si Acil?
Sumpah, Pak, Bari nggak tahu.
Kenapa, Mak? Lihat Acil.
Kagak, gue capek.
Di mana lu sembunyiin si Acil?
Barney nggak tahu si Acil dibawa ke mana, Mak.
Lu masih kagak mau ngaku juga?
Lu udah tahu gue batuk.
Woi, jangan lari.
Buddy gimana ya? Buddy bakal baik-baik aja gak sih?
Chill, gue yakin Bari akan baik-baik aja.
Dan gue juga yakin Bari gak akan bilang kita mau ke mana, oke?
Karena kita juga nggak tahu mau ke mana.
ya udah sekarang yang penting kita cabut
Balik, tunggu lo, balik.
Aduh, Mak Ijah.
Mak, mak.
Mak, mak.
Mak, bangun, Mak.
Mak, bangun, Mak. Mak. Mak bangun.
Masa Maija tinggal sendiri?
Kita anterin aja Maija ke rumahnya.
Aduh, aduh aja udah bawa kenapa sih?
Mari, mari, aja.
Jangan, jangan, jangan. Hei, diam.
Bari nggak tahu si Acil dibawa ke mana, Pak.
Ini Mak Ijah bagaimana?
Kenapa Mbak Ija?
Bawa pulang ke rumahnya.
Adik cantik lebih penting.
Pokoknya semuanya harus ikut cari.

Kamu gak boleh capek, Cil.
Kamu harus semangat.
Jangan sampai kita ketangkap sama mereka.
Sebentar lagi kita sampai kok ke kampung sebelah.
Kalau sudah sampai di kampung sebelah.
Kamu bebaslah.
Gue capek banget, guys.
Jadi juga mereka nyulik Acil.
Ya gue gendong lah.
Enggak.
Gak usah, gak usah.
Ngapain di sini?
Ini rumah saya.
Pak Rangga tinggal di sini kah?
Tapi sesekali aja saya nginep di sini.
Banyak juga rumahnya ya.
Kok jadi bahas rumah sih?
ini rumahnya apaan
Cantik.
Neng.
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan
ini rumahnya apaan